Kamu juga gak berpikiran kalau aku selingkuh kan? Kamu gak berpikiran kan kalau aku bakal mengingkari janji aku? Aku
Edo ngelakuin ini semua untuk nyakitin hati kamu. Dan untuk menghancurkan aku. Kamu percaya?
Apa? Aku belum ngantuk kok. Edo, Kamu tahu sopan santun nggak? Ya, Tante.
Salah satunya waktu bertamu ke rumah orang.
Lihat tuh udah jam berapa?
Atau saya perlu siapin kamar satu buat kamu di sini?
Yaudah Tante, saya baik duluan aja.
Kamarnya nggak perlu disiapin.
Ini juga udah mau balik kok.
Tante, ini kan belum ngantuk.
Belum ngantuk, belum ngantuk.
Ini kan udah malam, Di.
Besok kan Edo bisa datang lagi ke sini.
Udah malam, Edo pulang.
Tante, pelan-pelan.
dik gue balik duluan ya
Mana sih?
Ya ini mau nganterin Edo ke depan, Tante.
Itu kan salah satu bentuk sopan santun.
Ih, banget sih anak.
Edo tunggu dulu dong, Do.
Lagi sih?
Kamu kok main pergi gitu aja sih?
Ya, lu gak denger apa kata tante lu?
Dia tuh nyuruh gue pulang.
Dan emang gue udah capek.
Aku juga mau pulang.
Tapi kamu tuh emang pikun atau bego?
Semestinya kamu kalau pulang dari rumah cewek.
Romantis sedikit kenapa sih?
Mau tahu caranya?
Kalau yang sewa.
Selingkuhan apa sih?
gue sama sekali nggak ngerti omongan lo dari kemarin
Belaga lupa lo.
Kenapa? Kaget ya gue ngomongin itu di depan Indi?
Apa sekarang gue ngomongin di depan bokap lo aja?
Jadi mendingan sekarang lu pulang.
Capek apa emang lo takut ribut sama gue sih?
Mending lu jaga tuh selingkuhan lo.
Jangan sampai nasibnya sama kayak kami.
Atau nggak paling parah kayak Livi.
Ya ampun, Fadil.
Udah dong, jangan berantem sama Edo.
Denger ya?
Gue gak punya kesalahan.
Udah dong, Dok.
Kamu jangan berantem terus.
Fadil punya selingkuhan ya?
Lu tanya aja sama sepupu lu.
Iya, Kak, kenapa?
Terus kenapa tadi kamu langsung masuk?
Kamila nggak enak aja kalau gangguin Indi sama Edo.
Indi sama Edo tuh cocok banget ya.
Mereka serasi banget.
Kelihatannya juga Edo sayang sama Indi.
Buktinya aja Edo mau bertanggung jawab.
Edo mau jadi tangan kanannya Indi.
Dan dia juga perempuan baik-baik.
Dia bisa ngejaga dirinya.
Dia masih suci dan dia nggak hamil di luar nikah.
Kamu gak usah sok kuat, Amira.
Aku tahu kamu pasti sakit melihat sikap Edo dan Indi tadi.
Tapi aku mau kamu juga tahu.
Hati aku sakit tiap kali lihat kamu nangis gara-gara laki-laki seperti Edo.
Ma. Biar Indi nggak seenaknya. Ini Mama malah biarin dia. Tapi menurut Papa,
Membiarkan Edo dekat dengan ini.
Sampai tangan Indi sembuh, Mama sendiri yang akan capek. Eh, ya ampun, kalian semua lagi ngumpul di sini. Kebetulan banget Indi punya cerita. Edo udah pulang belum?
Tante, Tante mau denger nggak cerita dari Indi? Cerita apa lagi?
Ya ampun Tante, ini bukan soal Edo. Tapi ini soal Fadil. Gini,

Cepetan deh. Kata Edo, Fadil itu punya selingkuhan. Fadil selingkuh? Kamu serius nih? Iya, Tante, ini serius, ini nggak bohong. Mah, berarti ini berita bagus, Mah. Nggak bisa. Ini nggak
Kamu jangan nangis lagi ya. Aku janji, aku akan melindungi kamu dari Edo. Aku nggak bakal biarin dia nyakitin kamu. Fadil! Papa.
Apa benar kamu selingkuh?
Dan Edo melihat hal itu.
Itu nggak benar, Pak.
Fadil nggak selingkuh.
Nggak ada angin kalau nggak ada badai, Fadil.
Dan tidak akan ada tuduhan itu.
Kalau tidak ada orang yang melihatnya.
Dengan sangat yakin kok.
Indi, udah deh.
Kamu gak usah ikut-ikutan Edo.
Pak, udah deh, Pak.
Berhenti deh marah-marah terus ah.
Ini kan semua juga salah Papa.
Salah Papa bagaimana?
Karena papa itu maksa Fadil bertanggung jawab sama Kamila.
Memang Fadil mau.
Fadil kan juga lama-lama berpikir, Pa.
Fadil itu dokter dan terpelajar.
Kalau dia ketemu sama wanita lain yang lebih baik,
Ya terang aja Fadil mau sama wanita itu.
Siapa juga sih yang tahan bertanggung jawab sama perempuan kayak Kamila?
Bisa-bisanya kalian berkata seperti itu.
Kalian kan perempuan.
Ma, Mama seharusnya bisa mengerti.
Bagaimana kalau pasangan mama berselingkuh?
Bagaimana kalau Papa sampai selingkuh, Ma?
Mama bisa terima?
Jangan berantem lagi.
Fadil nggak ada hubungan dengan wanita lain.
Edo salah, Pak.
Papa harus percaya sama Fadil.
Anak papa sendiri.
Bukan sama Edo, Pa.
Benar, kamu tidak selingkuh.
Iya, Pak, benar.
Itu semua bohong, Pak.
Itu semua cuma fitnah.
Oke, Papa percaya sama kamu.
Tapi jangan kamu bohongin Papa.
Ingat janji kamu, Fadil.
Ingat janji kamu menikahi Kamila.
Jangan ingkari itu.
Jangan pernah kecewakan Papa.
sebenarnya aku lebih suka kalau semua itu benar benar terjadi
Kamu juga gak berpikiran kalau aku selingkuh kan?
Kamu gak berpikiran kan kalau aku bakal mengingkari janji aku?
Edo ngelakuin ini semua untuk nyakitin hati kamu.
Dan untuk menghancurkan aku.
Kamu percaya sama aku kan, Mila?
Kamila percaya 100% sama Kak Fadil.
Mila.
terima kasih mila
Kamu belum.
Tidur.
Sementara anak mama masih di luar sana.
Masih di rumah musuh keluarga sendiri.
Kamu tahu nggak?
Ini jam berapa?
Sampai kapan kamu harus jagain si Indi itu?
Sampai kapan kamu harus selalu ke rumah mereka?
Dan sampai kapan kamu diperbudak oleh keluarga itu?
Kalau keluarga itu jahat sama kita.
Apalagi si Fadil.
Selalu menyakiti kamu.
Kamu sadar dong.
Masuk ke rumah itu.
Sama dengan masuk sarang harimau.
Kayaknya kamu tuh minta dicabik-cabik sama mereka.
Cukup dong, Ma.
Mama tuh terlalu berlebihan, tau nggak?
Edo itu udah besar, bisa jaga diri.
Cuma jagain ini doang.
Mah, ada 1000 macan namanya Fadil juga Edo nggak akan takut.
Sekarang Edo mau tidur.
Mama tuh belum selesai bicara sama kamu, Edo.
Ya, udah cukup untuk hari ini.
Sekarang waktunya aku mandi.
Gampang banget ya kamu ditaklukin.